Presiden Joko Widodo mengukuhkan anggota pasukan pengibar bendera pusaka 2016.
Anggota Paskibraka ini akan bertugas pada upacara peringatan kemerdekaan Republik Indonesia Rabu mendatang.
Setelah melakukan geladi bersih di lapangan Istana Merdeka.
Anggota Paskibraka dari 33 provinsi berbeda dikukuhkan Presiden Joko Widodo.
Upacara pengukuhan berlangsung Senin siang di Istana Merdeka.
Dengan dipimpin anggota Paskibraka asal Sulawesi Barat, Ade Yuliana Iswan. Sambil menarik nafas.
Setelah berikrar dan mengambil sumpah,
Semua anggota Paskibraka ini akan bertugas pada puncak acara pengibaran bendera pusaka pada hari kemerdekaan.
Dan jumlah anggota Paskibraka tahun ini berkurang satu orang dari 68 menjadi 67 orang.
Salah satu anggota asal Jawa Barat, Gloria Nata Praja, Demikian, terima kasih atas perhatiannya.
Tidak diikutsertakan karena memiliki kewarganegaraan asing. Ya, mohon.
Untuk melepaskan sarung tangannya.